Bibae, segera di RCTI. Selamat pagi, Amira. Gimana tidur kamu semalam? Nyenyak nggak? Nyenyak, Suster. Ayo, Suster, semalam ada orang yang masuk sini nggak ya? Wah, saya nggak lihat. Soalnya semalam saya nggak tugas di sini.
Mungkin itu ibu kamu kali yang mau jagain kamu.
Iya sih, Sus, mungkin juga.
Kamu dekati anak bungsunya, kamu hancurkan Prabu Wijaya melalui dia.
Sebenarnya lo cantik juga. Tapi sayang.
Bapak lo udah mengkhianati bapak gue dan membiarkan bapak gue di penjara.
Dan sekarang lo harus menerima pembalasan atas kejahatan yang diperbuat sama bapak lo.
Amira pasti lagi tidur. Ini kesempatanku untuk berpamitan sama dia.
Paling enggak, aku harus melihat wajahnya sebelum aku pergi meninggalkan Amira.
Bisa selalu mendoakan kebahagiaan kamu. Selamat tinggal, Amira.
tapi apakah pertama kenyataan amitabha
Dia orang yang datang. Ini sekarang gue gimana nih? Kejebak kayak gini di
Kan nggak mungkin, itu cewek udah sadar. Yang penting gua nggak
Ketahuan siapa-siapa kalau gue ada di kamar ini.

jaga diri kamu baik baik ya
Prabu Wijaya malah menghentikan pengobatan Amira. Ini semua demi Amira. Ini semua demi Amira. Selamat tinggal, Amira. Selamat tinggal, sayang. Mas Iksan. Di
Di mana pun kamu berada sekarang, Mas, aku minta maaf karena sudah membiarkan Prabu Wijaya mengambil Amira. Tapi sekali lagi, ini semua
Demi menyelamatkan nyawa Amira. Ayo Bu, naik ya Bu, bisa mau jalan nih. Bisa kurang satu lagi nih Bu. Ayo Bu, ayo Bu, ayo Bu. Masuk, masuk, masuk, Mas. Oh, tarik. Selamat pagi, Amira. Gimana tidur kamu semalam? Nyenyak nggak? Nyenyak, Suster. Ayo, Suster, semalam ada orang
Yang masuk sini nggak ya? Wah, saya nggak lihat. Soalnya semalam saya nggak tugas di sini. Mungkin itu ibu kamu.